Saudara, Timnas Indonesia U23 telah tiba di ibu kota Prancis, Paris, untuk mempersiapkan diri jelang pertandingan playoff melawan Guinea.
Kedatangan Garuda Muda diunggah akun Instagram @timnasindonesia dengan caption.
Hari baru, harapan baru. Skuad U23 telah mendarat di Paris.
Indonesia akan bertanding melawan Guinea pada Kamis 9 Mei mendatang untuk memperebutkan satu tiket terakhir menuju Olimpiade Paris.
Garuda Muda harus berjuang lewat laga playoff karena finish di posisi 4 Piala Asia U23 2024 pekan lalu.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengatakan skuad Garuda Muda sudah memulai latihan jelang bentrok kontra Guinea di babak playoff Olimpiade Paris.
Erick Thohir mengatakan setibanya di Paris, Garuda Muda akan memulai latihan sebagai bentuk adaptasi dengan cuaca.
Yang tentu berbeda kondisinya dengan di Qatar.
Timnas Indonesia U23 harus menampilkan performa apik saat melawan Timnas Guinea.
Dengan membawa kemenangan, artinya Garuda Muda bisa mewujudkan mimpi untuk tampil di Olimpiade Paris 2024.
Tidak mungkin kita pulang pergi lagi ke Perancis.
Ya, itu akan nambah yang namanya stamina kita akan terus drop.
Apalagi kita lihat banyak pemain yang masih cedera.
Nah, karena itu saya menawarkan mereka, apalagi dengan suasana di Prancis itu.
Cuacanya 11 derajat Celcius, ya jauh dari Qatar yang 28-33, mereka perlu adaptasi.
Jadi mereka mau, ya mereka makanya berangkat. Hari ini kayaknya udah sampai ke Paris sekarang.
Untuk transisi daripada fisiknya mereka untuk mulai latihan.